DPO yang berada di dinding, yang kemudian foto tersebut diperlihatkan kepada saksi.
Dan membenarkan bahwa foto tersebut merupakan foto PS.
Upaya tersangka PS menghilangkan identitas.
Yang pertama, sekitar bulan September 2016 sampai dengan tahun.
Menyewa kamar kontrakan di Katapang, Kabupaten Bandung, dan mengaku bernama Robi Irawan.
Saprudi kepada Tuti Jubaedah adalah sebagai keponakannya yang bernama Robi.
Saprudin ini adalah ayah kandung dari PS.
Memiliki dua akun Facebook atas nama Pegi Setiawan dan Robi Irawan.
Selain barang bukti yang sudah ada di dalam putusan pengadilan.
Ditemukan barang bukti baru hasil penggeledahan di rumah orang tua tersangka PS alias Perong alias Robi Irawan.
Yaitu 2 lembar STNK kendaraan roda 2 dengan nomor polisi B.
3408 TFV dan B 6247 PIK beserta dua kunci kendaraan roda 2.
Satu lembar asli surat kelahiran atas nama Pegi Setiawan.
Dua buku rapot asli SD dan SMP atas nama Pegi Setiawan.
Dua lembar ijazah asli.
SD dan SMP atas nama Pegi Setiawan.
Dua lembar fotokopi kartu keluarga nomor.
Dua lembar ijazah dan hasil ujian nasional SMP atas nama Peggy Setiawan.
Satu lembar fotokopi surat keterangan pembuatan KTP atas nama Pegi Setiawan.
Satu lembar surat pemberitahuan SMP atas nama Pegi Setiawan.
Kartu Indonesia Pintar atas nama Peggy Setiawan.
Satu lembar fotokopi KTP atas nama Lusiana.
Satu lembar fotokopi kartu ujian atas nama Pegi Setiawan.
Dua buah dus box handphone Infinix dan Samsung Galaxy A.
Barang bukti dari PS alias Perong alias Robi Irawan.
Yaitu satu unit handphone merek Samsung warna hitam milik PS alias Perong alias Robi Irawan.
Modus operandi melakukan tindak pidana turut serta melakukan pembunuhan berencana.
Dan turut serta melakukan perbuatan kekerasan, memaksa anak melakukan persetubuhan dengannya.
Atas nama Rizky dan atas nama Vina dengan menggunakan alat berupa kayu, batu, dan senjata tajam sampai meninggal dunia.
Undang-undang dan pasal yang dilanggar.
Pasal 340 KUH Pidana.
Junto pasal 55 ayat 1 ke 1 KUH Pidana.
Dan pasal 81 ayat 1 Undang-Undang RI nomor 35 tahun 2004.
Tentang perubahan atas Undang-Undang RI nomor 23 tahun 2000.
Junto pasal 55 ayat 1 ke 1 KUH Pidana.
Dengan ancaman pidana mati, seumur hidup, dan paling lama 20 tahun.
Kami dari Polda Jabar meyakinkan bahwa Polri akan terus melakukan penuntasan perkara ini.
Secara profesional, bekerja secara prosedur, dan menggunakan metode ilmiah.
Apabila masyarakat mendapat informasi terkait masih adanya.
Tersangka lain dalam perkara pembunuhan Vina Eki.
Atau Vina Rizky dapat menginformasikan.
Polda Jabar dengan disertai bukti-bukti.
Selanjutnya saya persilakan kalau masih ada pertanyaan. Ya, TV One dulu ya. Setelah itu Elshinta. Silakan mungkin dari